Siapa beraninya mencampuri urusan?
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Beraninya kau denganku.
Kau tidak tahu siapa aku. Raka Sancang Lodaya. 17 tahun sudah berlalu sejak aku mau.
Perasaanku padamu. Tapi aku tidak pernah melupakanmu. Kamu.
Kenapa Kisanak ada di sini?
Pergi dari sini, Kisanak.
Aku bukan orang jahat.
Aku bukan orang jahat.
Bu, itu paman yang menolongin ibu.
Saya tidak sopan.
Terima kasih sudah menolongku.
Dinda Subang Larang tidak mengenaliku.
Maksud Kisanak soal minuman keras ini? Betul. Kami ingin mengambil.
Menghampiri Juragan Bajra dan menghentikan perbuatannya.
Jangan, Kisanak. Ini berbahaya.
Ayah saya telah jadi korban. Jangan sampai jatuh korban lagi.
Tapi sesama manusia, kita harus saling mengingatkan.
Dan insya Allah ini juga membawa hal baik untuk seluruh rakyat di kampung ini.
Kisanak, saya memperingatkan Kisanak sebelum hal-hal yang tidak diinginkan terjadi.
Lebih baik Kisanak tidak usah ikut campur.
Tidak apa-apa. Kami akan menghampiri juga Bajra.
Biarkan saya ikut dengan Kisanak.
Nisanak, sebaiknya Nisanak di sini saja. Bahaya Nisanak.
Bener, Neng. Tenang saja, Neng.
Kan ada Ki Amin, dijamin aman pokoknya mah.
Neng mah harus dengan Ki Aman ya.
Kan sesuai dengan namanya saya Teh Ki Aman ya.
Jangan sama Ki Amin.
Kayak mata keranjang.
Kerjaannya cari kesempatan mulu.
Baiklah, sekarang kita berangkat.
Kebiasaan.
ini untukako nemvee sadiq
Hei.
selepas hal itu kita sarankan yesus nisa
Ah.

Tubuhku begitu sakit sekali.
Tapi aku harus menyembuhkan lukaku.
Aku tidak bisa berlama-lama di sini.
Kenapa sarafku begitu lemah?
Apa kesaktian aku mulai habis?
Kembalikan kanuraganku, Siliwangi.
Siapa orang itu?
Kenapa dia sangat benci pada Siliwangi?
Punya dendam apa dia pada Siliwangi?
Aku harus tahu.
Kamu datang di saat yang tepat.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Kamu cari seorang penduduk.
Untuk aku serap saripati kehidupannya.
Jangan harap aku akan mematuhi perintahmu.
Sekarang kau berkaca diri.
Kau bukanlah apa-apa.

Kamu jangan kurang ajar bicara pada Rangga Buana.
Aku adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
Keturunan Prabu Niskalawastu.
Pasti dia menguasai mantra Kalacakra.
Aku tidak peduli kau keturunan siapa.
Itu tidak penting bagiku.
Yang penting adalah.
Kau tidak lebih dari sampah yang tidak berguna.
Nyawamu ada di tanganku.
Sekarang kau menyembah.
Aku akan cabut nyawamu.
Jangan harap aku melakukannya.
Aku tidak akan menyembahmu, Mahesa.
Lebih baik aku mati.
Kau sudah bosan hidup.
Aku akan membunuhmu sekarang juga.
Beraninya mencampuri urusan.
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Beraninya kau denganku.
Kau tidak tahu siapa aku.
kau tidak tahu siapa aku
Aku
Aku akan menang.
kamu boleh mengawukanku
Aku

saya akan teach anda